Pembelajaran tatap muka ini berlangsung di SMP Negeri 2.
Jalan Hairil Anwar, Kota Bekasi, Jawa Barat pada Senin pagi.
Pukul 7 pagi, para siswa masuk ke lingkungan sekolah dengan mengenakan masker.
Mengikuti pemeriksaan suhu tubuh, mencuci tangan, dan menjaga jarak di ruang kelas.
Pembelajaran tatap muka ini disambut gembira oleh para siswa dan orang tua.
Orang tua berharap anak lebih mudah menangkap materi pelajaran.
Dibandingkan belajar secara daring atau online.
Karena kalau belajar daring.
capek banyak banget
Capek.
Banyak banget.
Banyak.
Mudah-mudahan belajarnya enak, kalau itu kan pusing gitu loh.
Anak-anak kadang sampai kayak stres. Ini.
Ini keinginan dari anaknya juga atau gimana, Bu?
Dari anaknya juga pengen masuk.
syaratnya apa sih bu kemarin bu
gembira boleh ini
dari orang tua
Akhirnya boleh ini dari orang Ada bawa surat pernyataan.
Permintaan dari orang tua ya, Bu?
Kalau Ibu sendiri kenapa mengizinkan anaknya untuk tatap muka dibanding daring?
Ya, biar lebih mudah belajar daripada online.
Jadi agak menurun ini, Ibu ya?
Nurun, anak-anak juga belajarnya males-malesan.
Sebelum melaksanakan pembelajaran tatap muka,
Pihak sekolah terlebih dahulu mengajukan permohonan ke Dinas Pendidikan setempat.
Kepala sekolah memastikan.
Siswa yang masuk ke sekolah telah mendapat izin.
Izin tertulis dari orang tua dan tinggal di zona hijau.
Saat ini dilihat dari hasil pantauan.
Baik di Komite COVID yang namanya sekarang.
Kota Bekasi sudah banyak yang hijau.
Sehingga kami diminta untuk mengajukan permohonan.
Dari masing-masing sekolah.
Bagi sekolah dan warga masyarakat di sekitarnya yang sudah hijau.
Diperkenankan untuk menyelenggarakan sekolah.
Tatap muka terbatas secara bertahap.
Belajar mengajar di SMP Negeri 2 Bekasi dibagi menjadi tiga rombongan belajar.
Siswa yang tidak mendapat giliran belajar di sekolah.
Belajar secara daring di rumah.
Menurut Kepala SMPN 2,
Para siswa yang datang ke sekolah sengaja tidak mengenakan seragam.
Agar tidak nampak mencolok.
Karena belum semua sekolah melaksanakan pembelajaran tatap muka.
Erik Kustara, Bekasi, Jawa Barat.